Berikutnya ini ada seekor orang utan dirawat oleh Ape Crusader Center for Orangutan Protection atau COP.
Dia dalam kondisi parah.
Ya, orangutan ini berasal dari hutan konservasi Taman Nasional Kutai, Kalimantan Timur.
Orangutan ini ditemukan di Desa Kondolo, Kecamatan Teluk Pandan, Kutai Timur, Kalimantan Timur.
Ia kini dirawat oleh tim Ape Crusader Center for Orangutan Protection atau COP.
Orangutan jantan yang diperkirakan berusia 20 tahun ini memiliki berat badan hanya 30 kg.
Padahal berat normal seharusnya 60 kg.
Kaki kirinya yang terkena jerat mengalami luka sampai tulang dengan lebar 5 cm.
Sementara kedua bola matanya dipastikan tidak lagi berfungsi.
Selain itu ditemukan luka menonjol di bawah telinga kanan dan satu butir peluru senapan angin di dalamnya.
Ditemukan pula luka pada kulit bahu, kulit perut kiri, punggung, kulit telunjuk kiri, dan pinggul kanan.
Luka terparah adalah pada kaki.
Yang kemungkinan harus diamputasi.
Yang luka ini sudah mulai infeksi yang cukup parah.
Tetapi masih ada jaringan yang hidup di kaki tersebut yang bisa menyambung ke telapak kaki.
Namun lagi-lagi kami ingin memastikan bahwa jaringan ini berfungsi dengan baik sehingga bisa menumbuhkan daging.
Karena itu kami melakukan observasi 3 sampai 5 hari ke depan untuk memastikan hal tersebut.
Orang utan ini ditemukan dalam kondisi memprihatinkan di Jalan Poros Bontang Sangatta.
Sebelumnya warga juga menemukan seekor orang utan betina tewas di Sungai Sangatta.